Kasih jalan ya, sebentar ya. Mundur, Bang, bisa mundur. Ya, jalan ya. Halo, Mbak. Halo, Mbak. Jalan ya, Mas ya, tolong ya. Kasih jalan ya, Mas.
Kasih ya, kasih jalan ya, sorry ya, sorry ya. Kasih jalan dulu ya, kasih jalan. Halo Mbak. Halo Mbak. Mbak nengok.
Pala, pala, pala.
Pak.
Menambahkan apa yang sudah dijelaskan oleh.
Pak Kabid Humas. Buset, kurang deket, Bang. Awalnya di tanggal 31 sekitar jam 15 kita mendapat laporan dari masyarakat bahwa.
Tersangka FS ini orangnya, di rumahnya sering melakukan penyalahgunaan narkoba.
Dengan segera tim merapat ke TKP awal, TKP 1, dengan rencana untuk melakukan penangkapan dan penggeledahan di rumah tersebut.
Namun demikian, kita memang mendapat perhalangan di situ.
Ternyata tersangka FS sempat melompat dari belakang rumahnya.
Ke perumahan yang ada di belakang rumahnya.
Dan ditemui ada di rumah warga lainnya.
Pada saat melompat, ternyata FS yang dulunya kakinya pernah patah menggunakan pen.
Itu mengalami masalah di kakinya.
Sehingga saat ini, pada saat proses penangkapan tanggal 31 sampai dengan saat ini,
Tersangka FS masih kita lakukan perawatan.
Di Rumah Sakit Polri.
Maka dari itu tersangka FS tidak bisa kita hadirkan di sini.
Namun demikian, inilah orangnya.
Tahan, Pak, jangan gerak, Pak. Tahan, Pak. Tahan.
Ya, ini untuk tersangka FS.
Pak, kemari, Pak.
Pak, mari Pak.
Kanan, kanan.
Tapi di dalam kotak rokok yang tadi sudah disampaikan kepada.
Di TKP pertama.
Ini adalah TKP pertama.
Menambahkan apa yang sudah dijelaskan oleh Bapak Kabid Humas.
Awalnya di tanggal 31 sekitar jam 15 kita mendapat laporan dari masyarakat.
Bahwa tersangka FS ini di rumahnya sering.
Bahwa yang bersangkutan pernah melakukan kegiatan penyalahgunaan narkotik.
Jadi setelah kita lakukan tes urin.
Dari proses tersebut.